Seorang jemaah haji asal Pacitan, Jawa Timur wafat karena serangan jantung di Mekah, Arab Saudi.
Sekretaris PPIH Embarkasi Surabaya mengatakan jemaah haji yang wafat di Tanah Suci akan mendapatkan hak dibadal hajikan tanpa dipungut biaya dan mendapat asuransi jiwa.
Jemaah tersebut meninggal akibat mengalami serangan jantung dan telah dimakamkan di Madinah.
Dari data petugas PPIH Surabaya, hingga saat ini masih ada 20 calon haji yang tertunda keberangkatannya karena sakit dan masih menjalani perawatan di Rumah Sakit Haji Surabaya.
Ada berita duka, ada satu jamaah dari Pacitan yang intikal, yang syahid, wafat pada tanggal 19.
Mei kemarin dari Pacitan. Kita doakan mudah-mudahan keluarganya sabar dan almarhum.